Tetapi ketika masuk mulut, waduh, bikin saya ketagihan untuk terus mencobanya. Selamat makan! Awalnya,
Mau dibilang seotentik-otentik apa pun, itu tuh pasti rasanya udah rasa bule lah ya, nggak.